Cairan yang bisa disebut susu adalah cairan hasil produksi kelenjar mamalia.
Selain air susu ibu, ada juga susu sapi, susu kambing, dan susu unta.
Tergantung kondisi lingkungan di mana hewan-hewan tersebut banyak ditemukan.
Pengolahan susu murni juga menjadi penting untuk memastikan kandungan nutrisi dan protein dalam susu tetap terjaga.
Yang disebut dengan susu murni pertama. Susu murni adalah susu yang dihasilkan langsung dari peternak sapi.
Yang kedua adalah susu murni yang dijual di supermarket, di toko-toko.
Yang masuk dalam kategori susu murni ini adalah susu pasteurisasi dan UHT.
Susu pasteurisasi adalah susu yang kalau kita lihat dijual dengan menggunakan fasilitas lemari pendingin.
Itu adalah pasteurisasi.
Tidak bisa bertahan terlalu lama.
Susu bubuk melewati proses evaporasi.
Yang menghilangkan kandungan vitamin B kompleks.
Namun, kandungan seperti kalsium tetap terjaga.
Yang perlu diperhatikan, susu bubuk memiliki tambahan nutrisi lain yang disesuaikan kebutuhan.
Seperti tambahan omega 3 dan omega 6.
Juga kandungan prebiotik untuk bayi atau dikenal sebagai susu bubuk formula.
Jika susu pasteurisasi, UHT, dan susu bubuk memiliki kandungan nutrisi yang paling mendekati susu murni.
Berbeda dengan susu kental manis.
Bicara mengenai susu kental manis, saya melihat.
Relatif kandungan mineralnya seperti kalsium lebih rendah.
Saya melihat kandungan proteinnya relatif lebih rendah dibandingkan dengan susu ini.
Jadi susu bubuk melakukan fortifikasi.
Susu pasteurisasi UHT biasanya memang mendekati apa yang ada di alam.
Tidak terlalu banyak harus diberi tambahan.
Tapi susu kental manis ini ada di

Daerah bayang-bayang buat saya.
Apakah ini masih bisa dianggap sebagai
Karena memang kandungan nutrisinya relatif agak sedikit berbeda dengan apa yang ada di susu sapi itu sendiri.
Menjadi tugas orang tua untuk memastikan anak mengkonsumsi susu yang terbaik bagi perkembangan tumbuh kembang anak.
Berbagai pilihan susu yang ada di pasaran membuat orang tua harus lebih cermat memilih.
Tips memilih susu yang paling baik adalah susu murni yang tidak memiliki gula dan pewarna tambahan.
Namun, untuk kondisi tertentu seperti olahragawan dan anak yang aktif bergerak,
Susu coklat bisa menjadi pilihan untuk memulihkan energi yang terkuras.
Manggar Fatani, Jakarta.